Hingga kini mereka mampu bertahan karena bersaing secara sehat dan saling memberi motivasi.
Hasil dari kerja kerasnya untuk belajar membuahkan hasil dengan dimilikinya keterampilan.
Nah, kalau misalnya kita melihat dalam situasi resesi, biasanya perusahaan akan melakukan efisiensi dan salah satunya melalui pengurangan beban gaji karyawan.
Indonesia memiliki tujuan mencapai generasi emas di tahun 2000.
Mas Revo dan Mas Elvan, di pekan ini juga karena melihat antusiasme pemudik yang cukup tinggi.
Di sebagian wilayah lainnya ada juga di bulan Januari.
Konflik di Papua masih berjalan.
Nya Lea juara, makanya makin naik terus kan trennya kan.
Sebelum Ko Ahang pindah ke Satria Muda dulu.
Dan kita akan melihat apa sebenarnya penyebab resesi global.
Konsep yang dihadirkan oleh Carva ini sebenarnya sudah sesuai dengan konsep waste.
Tapi 5 bulan ya?
Pegiat lingkungan, dan mahasiswa.
Yang Abu mau tanya ini kok.
Semangatnya dan vibesnya tuh.
Pemain IBL yang masih aktif gitu kan.
Semoga kita mendengarkan kabar baik lah ya.
Yang tertua, tapi bangunan yang tertua karena berusia ratusan tahun. Langsung saja ikutin saya.
Tanggung jawab produk itu tidak.
Itu sih tadi ada bagian di sesi Ant-Man, itu ada ini.
Kemarin itu sebenarnya starting five nya mengejutkan katanya.
Pertanyaannya, apakah SDM di Indonesia itu wah sudah cukup bagus? Ah, pasti jawabannya beragam.
Dari komunitas perempuan berkebaya.
Memang kalau lihat situasi sekarang lebih fleksibel.
Dan saya dengar juga untuk kebijakan.
Perjalanan mengarungi Sungai Putih memberikan sensasi yang tak akan terlupakan.
Kini para pedagang hingga rela mendatangkan dokter hewan setiap 2 hari sekali.
Ini dia kue keranjang.
Eh, 7 menang, 3 kalah di 10 game terakhir.
Setelah beras ketan siap, pada tahap awal adalah merendam beras ketan dalam wadah seperti ini.
Tanggung jawab produk ya dengan gigih.
Beliau tadi pagi mengatakan bahwasanya Pak Gatot tadi tengah malam ya, karena jam 7 di jam 8 di Jakarta kan berarti di sana udah jam 3 dini hari.
Mengajar misalnya untuk industri-industri yang memang sekarang masih banyak.
Mentok di PS2 soalnya dari dulu. Gue.
Jadi kendaraan tuh beberapa kali tuh shit, shit.
Enak kalau dimasak lodeh ya, rasanya nikmat. Pembeli yang datang rata-rata akan menjual kembali.
Itu dia. Yang ada Good luck buat timnas Indonesia.
Meningkatnya tekanan biaya hidup membuat semakin sulit bagi mereka untuk bertahan hidup.
Jadi kasus PSI sama Gelora itu bukan di.
Dan tumbuh sebagai pebasket profesional ya.
Dan tentunya ada konsekuensi-konsekuensi jika ada siswa yang nggak ikut atau tidak join program study tour itu.
Pameran Marvel Studios ini akan berlangsung mulai dari 3 Juni hingga 14 September 2022.
Menurut produsen liquid lokal, dinaikannya cukai rokok elektrik dan HPTL.
Dan kalau kalian mau tahu tuh sekarang di rumah sakit di Indonesia
Gelombang mudik itu kan banyaknya kan ke Jawa Barat, Jawa Tengah.
Ya lu selain lu pengen bawa pemain Indonesia ke sana, emang lu nggak mau berbuat sesuatu bro untuk di basket Indonesia, bikin apa kayak gitu? Iya.
Untuk mencetak satu pemain. Yang proper
Nah ini regulasinya aja ubah-ubah terus tiap tahun.
Chef Shimada menyiapkan chazuke. Chazuke olahan Chef Shimada dilengkapi dengan tempura sayuran udang, rumput laut, dan yang pasti teh hijau.
Mahfud MD dan dalam kapasitas apa informasi itu diberikan kepada seorang Menko Polhukam.
Oke, Mas Edi, kalau PAN sendiri kan sudah terang-terangan ya.
Itu akan memengaruhi kualitas air baku nanti.
Dari sumber yang paling atas dan berbagai posisi pancuran air, semuanya memiliki pH 7 atau netral.
Dia A plusnya bagus kan, dia buka baju, cetak cetakan baju, A plus.
Ini apa kesempatan yang mahal banget ya.
Nah, terkait dengan vaksin.
Bahkan ada juga lempeng Filipina.